Inilah kesibukan yang terlihat di sekitar penginapan di Madinah. Jemaah haji asal
Kalimantan Utara itu bersiap menuju kota Mekah setelah menginap semalam di Madinah.
Meski lelah, mereka mengaku bahagia bisa berangkat dengan pendampingan petugas haji yang baik.
Alhamdulillah dari petugas juga sama-sama bahu-membahu membantu, terutama cairan-cairan pembersih, apalagi.
Banyak kok dari tim-tim kesehatan yang telah membawa mereka membantu untuk khususnya jamaah yang lansia.
Banyaknya anggota jemaah haji yang berusia lanjut memang menjadi tantangan tersendiri.
Bagi petugas haji. Ya ini Bu. Pertama harus kita penuh kesabaran, karena banyak ada yang sampai demensia.
Ada yang nggak ada pendampingnya, ada yang aktivitasnya juga terbatas.
Kita harus sabar, terus ikhlas, terus sering ngasih semangat juga motivasi ke lansianya juga. Sejumlah petugas haji.
Ini nantinya akan menuju Mekah setelah semua anggota jemaah haji berada di Mekah. Mereka juga
Akan membantu dan mendampingi jemaah menjalankan rangkaian ibadah haji.
jomba'ah haji yang berhasil mencapai kemampuan untuk mencapai kemampuan untuk mencapai kemampuan